Memperingati 43 tahun sebagai lembaga inovasi ilmu pengetahuan dan teknologi.
BPPT meluncurkan sejumlah produk sebagai kontribusi terhadap penanganan COVID-19 di Indonesia.
Produk inovasi beragam, mulai dari alat testing, vitamin, hingga aplikasi kecerdasan buatan.
Bertepatan dengan ulang tahun ke-43 pada 21 Agustus 2021, Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT merilis sejumlah
Produk inovasi guna menangani situasi pandemi COVID-19 di Indonesia. Hal ini dapat diraih atas kerjasama BPPT dengan sejumlah mitra dalam tim Task Force Riset dan Teknologi Penanganan COVID-19 TFRC 19.
Kepala BPPT Hamam Riza mengatakan, produk-produk inovasi ini diharapkan dapat bermanfaat langsung bagi penduduk Indonesia.
RIC 19 pada hari ini akan meluncurkan produk hasil inovasi BPPT bersama mitra industri untuk disampaikan kepada masyarakat luas.
Tadi telah dijelaskan oleh Pak Sony tentang produk alat kesehatan untuk penguatan testing, produk suplemen kesehatan, dan pangan.
Kemudian ada database tanaman dan aplikasi AI untuk penemuan senyawa kandidat obat.
Serta buku kajian keekonomian dan kebijakan teknologi produk kesehatan.
Inovasi teknologi ini diharapkan juga dapat memasok bahan baku alat kesehatan buatan dalam negeri, terutama alat tes rapid dan PCR.
Selama ini produk kesehatan di Indonesia masih sangat bergantung pada impor luar negeri.
Karena potretnya di alat kesehatan dan obat kita itu adalah 90% ya masih import.
Nah ini ya memang kita harus segera, karena di pandemi ini mengajarkan kepada kita bahwa andaikan kita punya uang berlebih pun kadang-kadang nggak bisa beli.
Karena setiap negara, karena pandemi berlaku di seluruh dunia.
Setiap negara mementingkan melindungi warganya sendiri dulu.
Nah, kalau kita tidak punya kemandirian, tentu akan ya kemarin pandemi ya, pandemi saat ini mengajarkan kepada kita semuanya itu adalah sangat penting kemandirian itu.
Jadi sangat penting bagi kita semua, terlebih BPPT ya, sebagai bagian penting dari komunitas inovasi nasional untuk terus meningkatkan kemandirian utamanya di sektor obat dan alat kesehatan.
Seluruh produk inovasi TFRC ini telah diserahkan langsung pada masyarakat melalui program bakti sosial di 10 kota di Indonesia.